Davin sama Rara kan harusnya udah tinggal kenangan.
Kok tapi Davin masih ngejar-ngejar Rara sih?
Hubungan mereka kan jelas gak mungkin.
Gue sama Budi aja udah gak pernah ada hubungan lagi.
Semua ini toh sudah pasti gara-gara Nona Ipa itu.
Dia pasti yang sudah goda Davin.
Karena tidak mungkin Davin itu bisa baku hantam di tempat umum.
Eh, sekarang begini saja.
Katorang semua harus cari Davin lalu tanya dia.
Apa yang sebetulnya terjadi sampai Davin ini bisa ribut seperti itu?
Kasih tahu, kawan.
Tahu, kawan.
Aduh, apa lagi sini?
Harusnya ya gue fokusnya sekarang itu nyari bukti Arin sama Michelle.
Ini ada lagi masalah.
Davin juga ngapain sih bikin bikin masalah?
Kok Bu Mila akhir-akhir ini kayak nggak pernah ke kantor lagi?
Saya jadi kepikiran loh, Bu.
Ibu sehat-sehat aja kan?
Gak ada masalah sama Pak Roy kan?
Saya sehat-sehat aja dan hubungan saya sama Pak Roy juga baik-baik aja kok.
Oh, saya pikir ibu ada masalah sama Pak Roy.
Ya soalnya akhir-akhir ini Pak Roy lagi lesu banget di kantor.
Ya kayak gak semangat gitu kerjanya.
Memangnya Pak Roy masuk kantor?
Tiap hari masuk kantornya.
Pak Roy itu gak pernah ngabsen kalau ke kantor.
Ya cuma akhir-akhir ini Pak Roy lagi lesu aja.
Terus kenapa Mas Roy bohongin aku ya?
Lu kalau jalan tuh pakai mata biar nggak nabrak.
Atau lo sengaja cari gara-gara sama kelas IPA?
Di mana-mana itu orang bajalang pake kaki, bukan pake mata.
Mata itu untuk melihat.
Jadi ale harus lihat.
Beta dan beta punya kawan-kawan ini mau lewat.
Jadi lebih baik ale dengan ale punya kawan ini pingkir.
Katorang mo lewat sekarang.
Anak orang kaya punya sekolah ini.
Dengan seenaknya lu nyuruh semua orang minggir.
Woi, lu denger ya?
Jangan kira gampang lu bisa lewat dari kita.
Selalu nyari masalah sama gue.
Ngapain lagi sih?
Gak ada capek-capeknya bikin ribut semuanya.
Ngapain juga diladenin anak IPA?
Kalian semua mau gue panggil Pak Togar?
Tapi anak-anak IPA ini toh selalu pancing beta punya emosi ini, kawan.
Padahal ini sudah jelas-jelas Ardi ini yang tabrak beta duluan.
bisa udah lah
Jangan.
Kalau mereka nyari gara-gara, nggak usah diladenin.
Apa untungnya juga buat ribut?
Sekarang lebih penting kita cari Davin.
Mau nyari Davin kan?
Kalian bisa gak sih udahan?
Lebay banget deh perkara tabrakan doang.
Bisa gak sih gak usah nyolot?
Gak usah dipanjangin bisa kan?
Lain kali itu bajalan pake lihat pake mata ya.
Lu nggak usah emosi aja.
Baru kemarin mereka ngajakin damai. Sekarang jadi masalah lagi.
Mereka tuh emang rese banget orangnya.
Gak bakalan bisa diubah.
Udah balik aja kita ke kelas. Ngapain ngurusin anak-anak IPS?
HP siapa nih?
Yang pasti bukan HP gue.
Udah pasti ini HP-nya anak IPS.
Dibuang aja kali ya.
Gak guna juga.
Mending lu bawa, abis itu kasih ke Aldino.
Pak, nanti di depan berhenti ya, Pak.
Mbak Cindy, nanti kamu jangan bilang ya kalau kita bertemu sekarang.
Soalnya saya mau ngasih kejutan buat dia di kantor.
Terima kasih ya Mbak tumpangannya.
Ya udah, saya lanjut dulu.
Ya. Mari, Pak.
saya mau ke kantor
Eh, masih pagi aja udah kusut banget tuh muka.
Kayak baju yang belum disetrikain, tau nggak?
Pada kenapa sih ya?
Habis bersih tegang kita sama anak IPS.
Emang ada habisnya kalau sama mereka.
Eh, tadi si Ardi nemu HP anak IPS. Di, mending lo kasih aja HP-nya.
Aldino, ketua OSIS kita. Biar dia aja yang nentuin tuh HP mau diapain.
Eh, ini Al, HP-nya.
HP siapa nih?
Gak tau sih, yang jelas itu punya anak IPS.
Ada password nih.
Kasih aja ke ahlinya.
Si Maman kan suka banget tuh bukain HP orang diem-diem.
Ya, nggak gitu juga kali.
Lagian biasanya tuh password orang tuh pasti standar.
Ya kan biar nggak lupa.
Biasa kayak tanggal lahir, terus angka-angka ngederet gitu.
Sabar dong, bentar ya. Banget.
Standar nih passwordnya, nggak perlu pakai trik khusus, tuh nggak?
Udah gue bilang.
Ini.
Davin sama Kak Vero.
Teman si David harus dikasih pelajaran. Ini urusan.
ini urutan lagi
Kacau sih.
Guys, gue harus share ini ke grup WA sekolah.
Eh, Al, jangan dong.
Kasian si Rara.
Eh, Ardi, kenapa enggak, ha?
Semua orang tuh harus tahu masalah ini ya.
Dan gue yakin reputasi anak IPS pasti bakal hancur.
Kalau yang lain pada tahu.
Davin ribut gara-gara cewek.

Apa benar kakak ada hubungan dengan Rara?
Iya, tanyanya satu-satu ya.
Kak Vero pacaran kan sama

apa bener lah kak fero
Udah kesebar di WA grup sekolah.
Apa bener?
Pasti shock banget kalau tahu video ini nyebar.
Kak Vero berantem sama Davin cuma karena rebutan Rara? Iya kan, Kak? Kak, kok Kakak diem aja sih, Kak? Kak, jawab dong, Kak. Ini udah ada buktinya loh. Info ini. Kok Kakak diem aja sih? Please, Kak, jangan diem aja, Kak. Kak, Kak, Kak, Kak, Kak, Kak, Kak. Aduh, gimana Oke, yuk. Kita cari info yang lebih akurat yuk. Yuk, yuk. Kenapa semuanya jadi rumit gini sih?
Sama Rara. Gue udah.
Berjuang.
Untuk mempertahankan hubungan.
Tapi kenapa dia malah mirip?
Kak Vero.
kak kak kak kak
Vin, Davin.
kak kak kak kak
kak kak kak
Oh, itu Davin.
Aduh mama eh. Eh Davin, katorang ini tuh.

Ada di sini eh. Katorang.
Semua datang ke sini toh.
Sejujur-jujurnya.
Video lo berantem sama Kak Vero nyebar di grup sekolah.
Nih.
Bilang.
Ini kok bisa kesebar sih videonya?
Enggak, Ki, sumpah. HP gue gak ada.
Ale mau ke mana?
Ya ampun mama eh.
Kak Vero sama Davin berantem.
Secara lo kan lagi viral.
Gak ada viral-viral, gak usah dibahas.
Ya kan nanti jadinya banyak fans.
Banyak fans dan banyak haters.
Emang bener ya lo lagi PDKT sama Kak Vero?
Enggak kok.
Kalau enggak, kenapa Davin sama Kak Vero berantem?
Pikir gua takut sama lo?